Dua, dua, dua, dua. Padahal kita udah dua gelas, Bang, ya. Kok masih
Ngantuk aja ya? Mungkin kopinya dikasih obat bobo kali ya. Siapa yang nawarin?
Kamu jangan pergi dulu.
Kamu kelihatannya masih pusing.
Kamu istirahat aja dulu di sini.
Tapi kalau kamu mau pergi,
Bapak bisa antarkan kamu dengan angkotnya Bapak ya.
Sekalian Bapak mau ngantarin angkot.
Nggak usah, Pa, makasih.
Biar saya pulang sendiri aja, nggak usah diantar.
Jangan, jangan berani pulang sendiri kamu.
Kamu kan belum begitu sehat.
Nggak usah, Pak. Makasih.
Saya kabur dari rumah.

Dan saya nggak mau ketemu sama dia.
Saya mau cari tempat tinggal.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Bagaimana sih ini kamu?
Kamu jangan gegabah.
Kalau kamu mau cari tempat tinggal,
Kamu bisa tinggal di rumah Bapak untuk sementara.
Kamu nggak perlu khawatir.
Bapak ini kan bukan orang jahat.
Di rumah Bapak ada istri.
Dia sendirian di rumah.
Jadi kalau ada kamu pasti dia senang.
Kalau kamu mau tinggal di sini.
Ibu akan senang sekali.
Rumah ibu ya seperti ini.
Jelek dan sempit.
Sama kayak rumah saya.
Aduh, Ibu senang sekali.
Kamu pasti capek sekali.
Ibu udah siapin kamar di sana.
Kamu istirahat ya.
Nanti ibu masakin kamu masakan yang enak sekali.
Pasti kamu lapar kan?
Iya, Bu.
Udah, itu kamarnya di sana.
Iya. Ini saya istirahat saja dulu ya.
Papa mau antar angkot.
buat apa lagi kamu lihat foto ini
kalau anak kita masih hidup
Aku
Aku
Sudahlah.
Apalagi kamu lihat foto ini? Hah? Pak, kalau anak kita masih
Hidup. Dia pasti sebesar anak itu. Iya. Dan secantik anak itu. Bapak juga punya pikiran yang sama, Bu.
Pada saat Bapak lihat tadi, Bapak juga punya rasa.
tapi kita harus melahdapi realita yang sebenarnya
Tapi kita harus menghadapi realita yang sebenarnya.
Kita coba lupakanlah ya.
Biar dia tenang di alam sana.

Jadi ingat sama anak kita.
Aku kangen.
Iya, Bapak tahu kamu kangen.
Bapak juga.
Papa juga kangen sama Mama.

Tapi kan gak ada gunanya kita harus lupakan.
Kamu.
Anggap saja dengan hadir.

nak lisa tadi sebagai anak ku dari tuhan ya bu

Biar saja Nak Lisa itu tinggal di sini.
Sementara ya, Bu ya.
Biar kamu ada temannya di sini.
Biar kamu nggak terlalu kesepian.
Aduh, Opi mana sih?

Ke mall? Ngapain?
aduh opi mana sih
aduh opi mana sih
aduh opi mana sih
Di mall, tahu nggak?
Sekalian aku.
Aku pengen beli mie.
Ra, kamu tuh Opi itu nggak.
Nungguin ke mall, Ra.
sekalian aku pengen beli make up
Aku.
ra kamu tuh
opi itu ngambilin ke mal ra

Jangan bikin orang lain bete juga dong.
Ini ah.
Bikin repot semua orang aja.
Mau pacaran jadi susah.
Bangun.
Eh, kalian berdua.
Dia topi apa enggak? Hah?
Kopi, kopi. Boleh, boleh, boleh, dua, dua, dua, dua.
Padahal kita udah dua gelas, Bang ya.
Kok masih ngantuk aja ya?
Mungkin kau.
Kopinya dikasih obat bobo.
Lo berdua liat Opi apa enggak?
Opi, opi, opi. Nggak tahu, nggak tahu, nggak tahu.
Gak tahu, Bang.
Gak tahu, Bang.
Eh, jangan bohong lo ya.
Sekarang kan mereka udah baik, tenang aja.
Aku tahu kok. Aku yakin.
Bakal dimaafin.
Nggak rugi kali nggak dimaafin.
Emangnya sekarang Lebaran kali?

Aku tahu aku tuh udah ngerepotin kamu.
Tapi kamu harus tahu aku sayang sama kamu.
Aku gak mau kamu jadi milik Opi.
Ya udah Lara, nggak usah dibahas.
Ini semua udah terjadi.
Kenapa Opi
Salah ngertiin sayang aku ke dia.
Ini bukan salah dia.
Ra.
Selama ini kita selalu sama-sama.
aku pasti segalanya buat dia
Aku pasti segalanya buat dia.
Pi, seharusnya kamu jangan pergi, Pi.
Kita kan bisa bicarain masalah ini.
Kakak gak marah kok sama kamu, Pi.
Lagi masak apa, Bu?
Eh, Lisa, kamu udah bangun, sayang?
Tadi ibu lihat tidur kamu nyenyak sekali.
Mungkin karena efek obat tidur yang dikasih sama dokter.
Jadi tidurnya lama deh.
Memang kamu harus istirahat yang banyak.
Nih, Ibu udah masakin makan malam buat kamu.
Ada sayur asem, tempe goreng, dan ini spesialnya Ibu.
Udah pernah makan ayam penyet belum?
Ya ampun, Bu, itu
Itu makanan kesukaan saya.
Kok kebetulan sekali, ibu tuh sering sekali masak ayam penyet.
Apalagi dulu pada waktu anak-anak masih kecil.
Mereka suka sekali dengan ayam penyet buatan ibu.
Tapi ya sambalnya dipisah karena sambal ibu tuh pedas sekali.
Yang suka makan anak ibu yang paling besar.
Ibu punya anak.
Tapi mereka sekarang sudah meninggal.

saya juga suka makan ayam penyet
ya ibu paham
ya ibu paham
ya ibu paham